Usai kalah 0-2 dari Vietnam dan terhenti melaju ke babak final Piala AFF.
Tim nasional sepak bola Indonesia tiba di tanah air melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten, Selasa sore.
Menumpang maskapai Vietnam Air, Timnas Garuda Indonesia bersama seluruh ofisial tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Selasa sore.
Sebelumnya, Timnas Indonesia kalah 2-0 atas Vietnam dalam pertandingan leg kedua di Stadion My Dinh Hanoi, Vietnam pada Senin malam.
Ironisnya tidak nampak satupun pejabat PSSI yang hadir menjemput.
Asisten pelatih Nova Arianto mengatakan selanjutnya tim akan lebih berfokus pada Piala Asia dan ajang Piala Dunia U20.
Diawali dengan persiapan training center di bulan Februari.
Nova enggan mengomentari evaluasi hasil pertandingan kemarin.
Itu rencana di bulan Februari kita ada persiapan AFC di bulan. Bang, melihat
Lihat pertandingan kemarin, apakah faktor kelelahan juga dari teman-teman?
Masalah pertanyaan kemarin nanti biar aja.
Paling jadi konsentrasi dari timnas saat ini, Coach?
Biar siap.